Kira-kira di Milan tadi lebih banyak pendukung Inter Milan atau AC Milan?
Oh, bukan, bukan, bukan.
Lalu lebih banyak lagi cerita tentang puasa di Italia.
Kita akan berbincang melalui sambungan Skype.
Dengan salah satu pelajar Indonesia yang ada di Calabria, Italia.
Calabria ini salah satu kota atau daerah yang agak kurang familiar ya.
Bagi orang Indonesia.
Biasanya orang Indonesia terkenal dengan Firenze atau Milan atau Roma.
Gitu ya. Ini apa namanya, Calabria agak kurang familiar.
Saya akan tanya langsung sapa rekan kami.
Ada Jamiatul Rohmah yang saat ini ada di Calabria, Italia.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta.
Mbak Jami, apa kabar?
Jam berapa di sana sekarang?
Halo, selamat malam di sini.
Di sini sekarang sedang jam 10.09 malam.
Selesai, baru mau mulai sholat tarawih di sini.
Mulai puasa di jam berapa dan nanti buka puasanya jam berapa?
Berapa jam sih puasa di Italia sendiri?
Kalau di seluruh kota Italia umumnya 17.
Tapi kalau dari atas Milan itu mulai lebih lambat.
Lebih cepat, kalau lebih tengah Roma dan Calabria.
Kalau dia lebih lambat sendiri.
Jadi mulai sahurnya itu jam.
Terus bukanya itu jam.
8.20, sekitar 17 jam.
tujuh belas jam di
17 jam di, kalau nggak salah di sana lagi musim panas.
Oke, itu juga jadi tantangan.
Tapi saya penasaran nih.
Entah pengetahuan geografi saya yang agak kurang baik begitu ya.
Waktu mungkin zaman saya sekolah.
Salah satu wilayah atau daerah di Italia yang agak kurang familiar.
Begitu di telinga.
Saya mungkin juga di beberapa pemirsa CNN Indonesia.
Boleh nggak sih Mbak Jami ini jelasin Calabria itu kotanya di sebelah mana?
Seperti apa.
Penduduknya seperti apa?
Gitu. Iya, saya akan jelaskan.
Calabria ini merupakan salah satu kota di Italia Selatan.
Jadi Calabria ini adalah regional yang dekat dengan Sisilia.
Setelah ini Calabria dengan Roma itu kalau misalnya berangkat dari Calabria ke Roma.
Kalau naik bis itu sekitar 8 jam.
Jadi dia tuh di antara Italia Selatan.
Jadi dia dekat dengan Turki.
Dekat dengan Turki, dekat dengan Malta.
Makanannya sendiri di sini terkenal dengan pizza.
Sama sih kayak Italia Utara ya.
Oke, kurang lebih makanan khas Italia sama ya dengan di kota-kota lainnya ya.
Tapi kalau dekat dengan Turki itu berarti banyak pengaruh-pengaruh budaya Arab atau budaya Timur Tengah.
Atau mungkin komunitas muslimnya juga cukup banyak sepertinya.
Mbak Jami di sana.
Bisa dijelaskan nggak?
Apakah memang betul banyak masyarakat muslim di sana?
Apakah juga masyarakat Indonesia?
Yang beragama muslim juga banyak ada di sana gitu.
Kalau masyarakat di sini, untuk anak Indonesia sendiri itu hanya pelajarnya saja.
Tapi kalau buat apa namanya, masyarakat muslimnya di sini lumayan banyak orang-orang Timur Tengah.
Banyak orang-orang Afrika banyak.
Jadi kalau di sini mau mencari makanan halal itu mudah sekali.
Karena di mana-mana itu ada apa namanya toko-toko halal gitu.
Kita nggak susah untuk nyari makan-makan halal.
Walaupun di apa namanya supermarket kayak gitu.
Terus kalau penduduk di sini sih kebanyakan memang pada respect semua sih pada sama orang-orang Islam.
Nah, kalau misalnya banyak juga masyarakat Indonesia, artinya mereka yang beragama Islam atau Muslim begitu ya.
Yang tinggal atau mendiami di
Tapi kita juga nggak bisa lupa mungkin kita masyarakat Indonesia atau umat Muslim ini juga hidup berdampingan dengan warga Italia yang mayoritas beragama Katolik begitu.
Apa yang dirasakan selama di sana?
Udah berapa lama sih ada di Calabria?
Ini saya karena termasuk tahun kemarin.
Jadi di sini baru 9 bulan sih sudah.
Berarti puasa pertama ya?
Ini puasa pertama.
Gimana mereka menghormati orang-orang yang berpuasa? Ya.
Gimana orang-orang di sana, warga lokal mungkin yang beragama Katolik, menghormati umat Muslim yang sedang berpuasa di bulan Ramadan seperti ini?
Kalau buat menghormati mereka sih kayak bar kayak gitu sih tetap buka.
Tetap buka seperti layaknya biasa.
Cuma kalau daerah kampus itu juga sama, kantin-kantinnya tetap buka.
Jadi mereka sebatas respect saja, tapi masalah makanan, masalah lainnya tetap berjalan seperti biasa.
Jadi mereka paling respectnya ngadain buka bersama di kampus.
Jadi kampus saya itu kan milik ini kan.
Apa namanya, walaupun kebanyakan orang Itali agamanya Katolik.
Tapi mereka mengadakan buka bersama khusus.
Gitu, iftar Ramadan.
Jadi itu yang makan berbuka itu bareng-bareng semuanya, entah itu Islam, entah itu agama Katolik.
Itu mereka bareng-bareng buka bersama di kantin yang disediain sama kampus.
Dan kerjasama dengan Centro Culturale Islamico.
Bekerjasama dengan organisasi tersebut membuka kerja apa.
Buka bersama di kampus.
Saya sendiri kampus Unikal.
Juta di Calabria. Oke, Mbak Jami.
Biasanya orang nih baru kangen negeri sendiri kalau
Udah jauh gitu ya, 9 bulan ada di
Sana, akhirnya apa nih yang dikangenin?
Dari Indonesia. Ini kan puasa pertama.
Ramadan pertama yang dijalani.
Di luar Indonesia. Saya yakin nggak ada takjil.

Bareng itu di kampus sendiri. Jadi kangen banget kalau misal apa namanya kangen jamaah bareng keluarga.
Gitu di masjid rame-rame gitu, terus makanan-makanan yang ketika sore gitu kan ngabuburit.
Aktivitas-aktivitas keagamaan yang kemudian agak sulit bisa didapat di sana ya Mbak Jami ya.
Mbak Jami terakhir boleh saja singkat.
Dengan adanya beberapa serangan atau aksi teror yang terjadi di
Benua Biru di Eropa dalam kurang lebih mungkin beberapa bulan terakhir atau selama tahun 2017.
Anda melihat ada sedikit perbedaan nggak mungkin?
Khususnya di bulan suci Ramadan ini terhadap pandangan yang sedikit berbeda terhadap umat Muslim atau orang-orang Islam yang ada di sana?
Ada pengaruhnya nggak?
Setahuku sih itu hanya media saja sih.
Di sini saya bertemu dengan orang-orang Italia.
Orangnya baik-baik semua gitu.
Maksudnya walaupun saya berhijab.
Itu mereka malah.
Lebih interest gitu daripada yang nggak berhijab gitu.
Jadi misal saya jalan gitu.
Terus ketemu sama ibu-ibu Itali gitu.
Mereka tuh senang gitu.
Jadi malah nyapa.
Terus kayak apa namanya senyum gitu.
Terus nyapa gitu. Kalau
Sama yang biasa itu biasa aja gitu.
Jadi mereka malah lebih senang gitu.
Terus anak-anak kecil gitu pada seneng.
Terus ngajakin foto kayak gitu.
Apalagi Mbak Jambi sendiri memakai hijab ya.
Jadi agak cukup berbeda gitu secara penampilan.
Nanti kan ini rencananya mau balik ke Indonesia waktu Lebaran atau gimana?
Atau menghabiskan Lebaran di Calabria ini?
Tetap menghabiskan Lebaran di Calabria.
Belum pulang dulu.
Rencananya apa nih, Mbak Jami?
Atau mungkin ada rencana sendiri?
Atau mungkin bersama teman teman terdekat.
Atau mungkin warga negara Indonesia di sana juga punya acara khusus nih nanti waktu Lebaran gitu misalnya.
Atau pergi ke Roma, ke kedutaan besar?
Iya sih, saya rencananya nanti kalau di sini sih ada rencana buat kalau.
Teman-teman di sini ada rencana buat ini apa sholat id di masjid dekat sini.
Kalau saya sih ada rencana buat ke Roma sekaligus mencoba sholat Idul Fitri di masjid besar di Roma.
Masjid besar di Eropa itu kan masjid terbesar di Eropa gitu.
Jadi pengen rasanya nyoba sholat Idul Fitri.
Di sana sekaligus di KBRI. Makanan. Oke.
Biar terasa ya suasana lebarannya meskipun jauh dari tanah air.
Oke, terima kasih Mbak Jami sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Ramadan malam hari ini waktu Calabria Italia.
Kalau nggak salah berarti ini apa? Setelah sholat taraweh ya?
sudah selesai sholat raweh atau akan sholat raweh
akan sholat raweh
Akan sholat taraweh? Akan sholat taraweh. Akan sholat taraweh. Oke, selamat.
Baik, selamat menjalankan ibadah.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami hari ini.
terima kasih selamat malam